Si Kobar jigana pengen pisan ngambil si Neng. Bikin hati saya tidak tenang aja.
Hitam teh kental manis. Wah, saya juga lagi pengen itu sama-sama. Saya juga satu ya. Pakai uyah saya itu. Ah, meh rada seger.
Kalau saya agak kental ya. Nah, ini semua jadi nyuruh saya. Wah, benar-benar ya mah kanganahan.
Astagfirullahaladzim. Kobar, Kobar, bah. Kobar. Kobar, mau apa kamu ke rumah saya? Ya, kamu masuk masuk.
Maling tidak sopan. Wah, Bah. Udah, kita habisi aja barang-barang ini. Permisi kamu ke rumah orang. Eh, gila, gila, gila, gila.
Siapa tahu dia teh pengen minta maaf. Jangan.
Lu yang salah, kenapa gue yang mesti minta maaf?
pak jaga sini
Sistem balapannya tuh one by one, satu.
Lawan pemenang lainnya, baru ntar ketahuan siapa juaranya.
Wah, baik, baik, baik. Wah, jagoan serigala baru muncul lagi nih.
Gue denger lu lagi asik pacaran.
Enggak, gue ke sini sama temen gue datang nonton doang.
Yah, payah lu. Kita kangen ngeliat penampilan lu.
Lihat ntar aja deh. Kalau emang ada yang jago, gue tantang boleh nggak?
Yaudah, bentar ya. Oke, sip.
Biar nontonnya lebih deket.
Ini pertama kali lo ikut kayak ginian.
Insya Allah, Mon.
Udahlah, kalau lo yakin gue tinggal bilang aja.
Bro, temen gue mau ikutan.
citu ang dois
Udah biarin aja, namanya juga asdulai, pasti lebay lah, Neng. Maklum lah, udah lama nggak diperhatiin sama.
Anak istri. Atau gimana, Abah? Kasihan nih Om Dangding. Sakit atuh, Neng. Bah, sekali-kali mah tuh hayang.

Oh. Ya, siapa mau ulah? Oh iya. Baru gara-gara Antep we Neng, antep. Iya, ya Neng, udah nggak apa-apa kita ya. Udah sehat lihat Neng. Udah. Ih, Om Jaya semuanya. Oma pengen diperhatiin sama Neng. Masa abah terus? Iya. Loh.
Si Kobar jigana pengen pisan ngambil si Neng. Bikin hati saya tidak tenang.
Udah yakin lo pasti menang, Boy. Boy. Gimana? Masih mau lanjut? Kalau lu mau masih lanjut, lawan lu dan
Dakar. Boleh, lanjut. Nah, gitu dong. Nih baru namanya mental juara.
Oke, gue panggil Dhani Dakar dulu.
Boy, kali ini lo harus lebih hati-hati, Boy. Si Dhani Dakar ini pemain lama di sini dan
Dia emang sering menang. Apalagi dia udah terlalu hafal sama track kayak gini.

Gak ada apa-apa kok.
Udah, lo tenang aja, Boy.
Kesempatan belum hilang.
Sekarang giliran lo.
Siapa yang lebih hebat, gue atau lo?
Dan yang menang itu hadiahnya.
Lo buktiin kalau lo tuh bisa.
Lo jago kayak dulu.
Yaudahlah, kita coba aja.
Pasti Mondi mau ngelakuin itu demi gue.